Para penggemar kuliner Jakarta. Di Jalan Pluit Raya terdapat sebuah tujuan kuliner yang ikonik, yaitu Food Court Pluit Sakti. Food court ini menyajikan hidangan khususnya dari Medan dan dari Tiongkok.
Salah satu hidangan yang paling populer di food court Pluit Sakti adalah Cicong Fan.
Camilan gurih asal Guangdong, Tiongkok ini sudah beradaptasi dengan budaya setempat dan pastinya halal.
Chee cheong fun terbuat dari tepung beras.
Jadi memiliki bentuk yang mirip sama kwetiau tapi lebih tipis dan lebih lebar.
Memang cita rasanya itu asin karena tadi toppingnya kecap asin, lalu ada minyak wijen yang menambahkan kegurihan.
Sekaligus juga ada bawang goreng yang melimpah.
Belum kenyang makan camilan, langsung saja kita berpindah ke makanan utama.
Ada stand legendaris soto Medan Udang Akwang.
Soto udang ini sudah 30 tahun ya, bermula dari tahun 92.
Awalnya sih papa saya yang nerusin, sekarang saya generasi keduanya.
Saya sendiri orang Medan.
Terus udangnya kenapa kita pakai?
Karena memang kan jarang ya udang ya di luaran pasaran ini kan jarang ada soto udang.
Jadi kita coba, ternyata diterima oleh masyarakat.
Sesuai namanya, soto ini berbeda karena disajikan dengan udang besar, perkedel, dan kuah rempah yang dicampur dengan santan dan susu.
Bahkan mendatangkan sekitar 50 kg udang galah dan udang tiger khusus didatangkan dari Kalimantan.
Seporsi soto dengan udang-udang besar dijual seharga Rp78.000.
Sudah selesai makan berat, rasanya masih belum lengkap kalau tidak ditutup dengan makanan manis dan segar.
Nah, kedai dessert populer Es Fruit Acen cocok jadi pilihan. Deretan topping warna-warni jelly.
Buah-buahan tertata rapi di etalase es Fluid Aceh. Saking banyaknya pilihan, bisa bikin kebingungan. Pilihan saya jatuh ke menu.
Favorit yaitu es super kombinasi dengan topping yang melimpah. Es pereda rasa haus saat cuaca terik melanda ini dijual seharga Rp48.000. Tahun 78 udah ada. Asal mulanya sih warung kopi aja. Terus berkembang terus ya.
Lama-lama punya ide sendirilah biar dijual ada es, makanan es-es semua.
Es Singapura, ada es Bangkok, es Medan gitu. Hampir semua stand di food court Pluit Sakti buka.
Setiap hari mulai pukul 4 sore hingga 10 malam waktu Indonesia Barat. Pusat makan ini menjadi
Pilihan warga sekitar untuk menikmati beragam sajian makanan yang nikmat. Habis makan yang berat.
Berat memang paling pas makan yang seger-seger. Mulai dari hidangan pembuka hingga hidangan
Penutup, Anda bisa menemukan semuanya di Food Court Pluit Sakti. Karmel Mursalim, Ricky Maulana, Jakarta.